Inilah video klip aksi Kapolres Lumajang beserta Bhayangkara Band.
Dengan dimotori AKBP Eka Yekti Hananto Seno.
Saat menyanyikan lagu yang berjudul Corona.
Corona adalah ungkapan doa agar virus COVID-19 ini segera sirna dari muka bumi.
Video klip berdurasi sekitar hampir 3 menit ini sengaja dibuat.
Untuk edukasi masyarakat untuk patuh protokol kesehatan.
Diketahui, lagu ini diciptakan oleh Pujiono.
Kapolres Lumajang kemudian membuat video klip lagu bersama Bhayangkara Band Polres Lumajang.
Dalam video itu berisi ajakan kepada masyarakat.
Untuk tetap waspada terhadap keberadaan virus corona.
Dan ungkapan terima kasih kepada tenaga medis sebagai garda terdepan.
Dalam penanganan penyebaran COVID-19.
Korban dari virus ini jumlahnya tidak sedikit.
Simple tapi enak didengar, easy listening gitu. Jadi kita mencoba mengedukasi masyarakat melalui lagu tersebut gitu, agar kita semakin patuh dengan protokol kesehatan, mengingat pandemi masih belum berakhir ya, mudah-mudahan. Sudah banyak korban jiwa. Selain itu, Kapolres berharap agar
Masyarakat terhibur dan menjadi edukasi kepada masyarakat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Dengan menerapkan 3M, yakni menjaga jarak, memakai masker, dan
Mencuci tangan. Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa.